Inilah detik-detik kecelakaan yang melibatkan seorang remaja bernama Rizky. Korban terlihat
Berdiri di tengah jalan menghalangi truk pengangkut tanah yang melaju dari arah
Karawang menuju Bekasi. Kecelakaan pun tak terhindarkan. Korban terlindas ban truk dan
Terseret. Peristiwa ini terjadi pada Minggu 11 Juli lalu di Jalan Raya RE Martadinata, Cikarang
Utara, Bekasi. Warga sekitar mengakui ulah berbahaya itu sudah kerap dilakukan anak-anak setempat.
Jadi yang dari tadinya di pinggir itu langsung ada mobil truk itu dia langsung ke tengah gitu.
Rombong-rombongan. Pikiran yang punya truk mah kan seandainya dia kenceng itu, dianya mau minggir.
Ternyata enggak. Emang kalau dibilangin atau begitu mah susah. Kalau lagi pada.
Sekolah atau gimana, emang pada banyak biasanya, sekarang aja sepi gitu.
Selasa siang, Satuan Lalu Lintas Polres Metro Bekasi menggelar olah tempat kejadian perkara.
Jalan RE Marta Dinata sempat ditutup sementara. Berdasarkan penyelidikan, aksi
Berbahaya itu sengaja dilakukan korban hanya demi konten di media sosial.
Jadi sekarang ini memang banyak konten-konten ya, konten-konten yang sifatnya membahayakan. Jadi.
Kita sudah mapping ada beberapa konten-konten di Instagram, di TikTok.
Dari beberapa kejadian akhirnya memang membahayakan seperti kejadian viral kemarin. Ya.
Ada seorang anak yang tertabrak truk pada saat disinyalir akan membuat konten.
Polisi masih memburu sopir truk yang kabur setelah menabrak korban. Sementara itu, Rizky.
hingga kini masih dirawat di rumah sakit cikarang medica akibat luka parah di bagian kota kedengaran
di kedengaran medica akibat luka parah di bagian kota kedengaran medica akibat luka parah di bagian kota kedengaran
Tubuhnya. Polisi mengimbau para orang tua agar lebih ketat mengawasi anak-anak mereka.
Satlantas Polres Metro Bekasi juga akan melibatkan Cyber Patrol Polres Metro Bekasi untuk menertibkan.
Konten yang memperagakan tindak berbahaya di jalan. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.